Melihat beef pepperoni, keju mozzarella, pasta tomat, dan doa adonan jadi ini yang terbayang pasti menu pizza.
Yap, betul sekali.
Tapi olahan pizza yang sudah diracik ini bukan dibuat oleh chef dewasa, melainkan junior chef alias anak-anak.
Sebelum memulainya, para junior chef dibekali perlengkapan layaknya chef sungguhan.
Mulai dari celemek hingga toppingnya.
Setelah semuanya siap, satu persatu peserta kelas memasak anak ini duduk rapi menunggu bahan yang diberikan.
Bahan yang digunakan pertama adalah adonan pizza, kemudian anak-anak ini diajak memberikan pasta tomat di atasnya.
Selanjutnya, para chef anak-anak ini memberikan topping mulai dari sosis, beef, paprika, zaitun, keju, dan yang lainnya.
Aktivitas memasak ini disambut baik tidak hanya oleh pesertanya.
Namun juga oleh orang tua.
Biar dia bebas berkreasi aja sih.
Jadi juga kalau ngajarin dia cooking class juga ngajarin gimana caranya dia bisa masak.
Terus biar melatih kemandiriannya aja sama kreativitas.
Positifnya tuh dia bisa, ini kan salah satu apa ya, kemandirian yang nanti akan dia hadapi dalam kehidupan sehari-hari gitu ya.
Jadi kita ngajarin dia supaya dia bisa mandiri untuk mempersiapkan makanan untuk dia sendiri.
Seru kasih toppingnya.
Pizza. Terus tadi ngasih topping apa aja di atasnya?
Ngeping jatuh, terus ngeping diamond.
Masak anak di sebuah hotel di Jalan Lembong, Kota Bandung ini dibanderol 50.000.
Setiap minggu menu masakan yang diracik berbeda-beda, seperti merias kue salah satunya.
Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.